Budi Djiwandono adalah salah satu kandidat yang sedang.
Ya, Budi Djiwandono adalah salah satu kandidat yang sedang.
Kita matangkan untuk bisa memimpin daerah Jakarta.
Itu diperlukan sosok yang matang, memiliki visi perekonomian yang bagus.
Dan memiliki tingkat pergaulan yang bagus.
Kriteria itu sepertinya memenuhi syarat.
Budi Djiwandono adalah anggota parlemen dua periode.
Kemudian memiliki pergaulan yang cukup bagus.
Dan memiliki visi ekonomi yang matang.
Sehingga menurut kami beliau memiliki kemampuan untuk bisa memimpin Jakarta lebih baik lagi.
Dan bisa dan memiliki kepedulian kepada masyarakat dan rakyat Jakarta.

Siapa aja nih yang udah sepakat mau mengusung Mas Budi?
Saya cek dulu nanti siapa saja ya.
Pak Muzani izin sikap Gerindra soal Tapera, Pak Muzani.
Sikap Gerindra soal Tapera gimana?
Sudah ada permintaan dari semua pihak agar itu dicabut dan ditunda.

Ada masukan Kementerian Perumahan dengan Kementerian PU, PUPR itu dipisah jadinya. Ini udah ada kajian atau seperti apa soal kabinet ke depan?
Semua masukan kita dengar, kita terima.
Baik masukan dari masyarakat, dari para ahli, dari partai koalisi ataupun dari parlemen.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.